Semua pasti gara-gara kamu, Emak jadi meninggal.
Ma bangun. Ma bangun, Ma.
Ma, bangun, Ma.
Emak hidup lagi.
Emak teh gak meninggal, Pak.
Salah informasi, Pak, Bu.
Ya Allah, ya Allah, Pak.
Ya Allah, kenapa dua-duanya pingsan?
Bangun.
Ya Allah, Ma.
Bangun.
Kalau mau cukur satu-satu.
Bukan mau cukur.
Cukur 4 kepala gratis 2 kepala.
Jatuh ke lantai.
Kita harus gimana? Aduh, gimana ya? Kita panggil Pak Ustadz yuk. Hah? Iya.
Masya Allah, Masya Allah. Ya Allah. Innalillahi.
Yang sabar ya, Ros.
Tolong jagain bapak sama emak ya, Kang Oding.
Kok gak bertunjuk?
Berarti bener kata anak-anak tadi, udah meninggal.
Harus ke mana sih?
Aduh.
Siapa yang nepuk pantat saya?
Gak ada orang.
Ah.
Lu semalam sama Ogut.
Tapi nggak bangun-bangun.
Nah, terus lu minjem motornya si Piping.
Buat ngejar si Eros.
Kalau ketahuan kita berbohong.
Hukumannya tambah berat, Cup.
Kita samain ceritanya.
Biar nggak ketahuan bohong.
Ceng, Kum, Doi, Dang.
Bapaknya Ceros meninggal.
Lu gak jadi dilaporin, Met.
Orang meninggal kok alhamdulillah.
Dang, belum tentu meninggal.
Iya, main meninggal aja.
Meninggal atau tidak?
Jatuh di lantai.
Ceros teh nangis.
Eh, kamu sih, Dang.
Kamu.
Kak Oding.
Mak. Mak. Pak. Pak.
eh kamu sih dang
eh kamu sih dang
Ini.
wanita o ding

Eros meninggal.
Bapak sama ibunya.
Musolanya di sono.
Aduh, ya Allah.
Ya Allah, Mak.
Bapak sama emak teh gak meninggal, A.
Maksudnya alhamdulillah cuma pingsan.
Biar emak sama bapak dapat udara.
Oding, Oding kenapa?
Ntar aku jelasin, Met.
Aduh, mikrofonnya di mana sih?
Ya Allah.
Ini.
Salah.
Belum nyala, powernya di mana?
tuh tuh tuh
Bukan dipijitin, A.
Ugh.
tuh tuh tuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan diumumin, Ding.
Siapa yang meninggal?
Siapa yang meninggal?
Jangan diumumin, Ding.
Telah berpulang ke rahmatullah.
Ding, jangan, Ding.
Gak ada yang meninggal.
Kenapa kamu suruh umumin?
Anak yang bilang meninggal.
Cepat, umumin minta maaf.
Maaf, Pak, Bapak, Ibu-ibu.
Alhamdulillah, nggak ada yang meninggal.
Mak, bangun, Mak.
Ma, jangan meninggal, Ma.
Ini semua pasti gara-gara kamu.
Emak jadi meninggal.
Mak, bangun, Mak.
Emak hidup lagi.
Emak teh gak meninggal, Pak.
Salah informasi, Pak, Bu.
Ada Ajat, Mak.
Gak ada, Pak.
Bukan hajat, Pak, Bu.